Dari 26 kasus virus corona varian Omikron di Jawa Timur.
Di antaranya tercatat terjadi di Surabaya.
Selain itu, Surabaya menyumbang kasus aktif tertinggi kedua setelah Kota Malang.
Yakni 77 kasus per 25 Januari.
Adapun Kota Malang 140 kasus.
Tren penularan COVID-19 di Kota Pahlawan menunjukkan peningkatan pada minggu ketiga Januari.
Pada 19 Januari, masih ada 23 kasus aktif yang kemudian bertambah menjadi 77 kasus hanya dalam kurun 6 hari.
Meski diprediksi tren akan terus naik hingga puncaknya Februari nanti.
Saat ini pemerintah kota Surabaya belum menetapkan kebijakan strategis mengenai pembatasan kegiatan masyarakat.
Skala pembatasan tetap mengikuti keputusan Kemendagri, yakni PPKM level 1.
Kita sesuai dengan Permendagri bahwa Surabaya ini masih level 1.
Makanya itu yang kita pedomi.
Makanya untuk Surabaya ini meskipun ya dalam kurun waktu yang sampai nanti di Februari.
Diperkirakan seperti apa, tapi langkah-langkah antisipatif.
Langkah-langkah antisipatif itu sudah kita persiapkan.
Baik itu yang terkena langsung kita masukkan dalam suatu isolasi.
Kalau memang itu sudah agak memang perlu rumah sakit ya.
Kita masukkan di rumah sakit.
Warga yang terjangkit COVID-19 saat ini menjalani isolasi terpusat di asrama haji dan sejumlah rumah sakit.
Beberapa warga juga menjalani isolasi mandiri dengan pengawasan puskesmas.
Armuji belum menjelaskan tindakan antisipasi apa yang dilakukan untuk mencegah lonjakan jumlah kasus.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo menyebut.
Peningkatan jumlah kasus ini terjadi karena mulai tidak disiplinnya warga mematuhi protokol kesehatan.
Menurut Windu, meski penularan tinggi, angka kesakitan dan kematian rendah.
Akibat terbentuknya antibodi karena vaksinasi maupun secara alami.
Karena vaksin memang peranannya bukan mencegah transmisi, bukan mencegah penularan.
Tapi mencegah hospitalisasi dan mortalitas.
Jadi meskipun kasusnya tinggi,
Karena memang yang mencegah transmisi.
Penularan itu adalah prokes, protokol kesehatan.
Perisai dalam itu adalah ketika kita tertular,
Jadi orang yang divaksinasi tetap bisa tertular dong.
Meskipun sudah sampai booster sekalipun.
Tetapi dia tidak akan jatuh ke situasi yang berat.
Sejumlah epidemiolog mengingatkan warga agar tidak abai.
Sebab, setiap virus yang mudah bermutasi memiliki sifat yang sangat berbahaya.
Pemerintah juga diminta tidak lambat.
Dalam menetapkan kebijakan pembatasan yang lebih ketat untuk meminimalkan jumlah kasus.
Di Jawa Timur ada 26 kasus varian Omikron dan 18 varian Delta.
Diprediksi 65 hari sejak libur Natal dan Tahun Baru terjadi puncak kasus COVID-19.
Hingga minggu ketiga Januari.
Bor isolasi ICU baru 3%.
Isolasi biasa 2%.
Dan rumah sakit lapangan 0%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.